Banyak yang bilang perempuan itu harus anggun, berdirinya harus cantik begini kan, atau juga penampilannya harus terjaga, mulai dari cara berdiri, cara berputar, karena akan memberikan kesan yang baik untuk orang yang baru pertama kali kita bertemu.
Untuk itu saya merasa saya masih kurang sekali di situ. Saya pengen sekali belajar dan kebetulan guru saya udah nungguin di dalam. Katanya hari ini saya mau dikasih private bagaimana untuk terlihat gak usah kayak model-model banget. Yang penting tetap tertata dengan baik dari cara jalan, cara berdiri yang bisa menampakkan lebih perempuan yang anggun gitu.
Anda mau belajar juga? Ayo ikut saya.
Yeay, oke, bagus loh.
Cuma sekarang dagunya angkat sedikit.
Oh, dagunya.
etan jalan jalan tinggi
Karena ketika kita jalan di catwalk, orang harus merasakan bahwa kita merasa keren, kita merasa bagus, itu akan tertular sama orang yang nonton.
Tapi kalau kita nggak pede, kita ragu-ragu, orang akan melihat kita juga seperti itu.
Tangannya di kantong bisa nggak supaya agak lebih gaya?
Perutnya kecilin, nah kempesin, mau nggak mau dada pasti naik, tapi baju jadinya bagus.
Gitu ya. Udah ya, jangan nunduk ya. Ini sejajar ya.
Kaki mulanya, nah, yang belakang kiri mesti agak diagonal, yang belakang kiri, nah, yang depan lurus di ujung sepatu.
Badan tak lurus tapi tegak.
Oke, siap ya, satu garis ya. Siap. Awas.
Tahan perut ya. 5, 6, 7.
Ini guruku yang dari tadi aku kasih tahu.
Hari ini aku dijanjiin tadi untuk belajar, katanya kan perempuan itu harus grooming yang cantik gitu kan.
Mbak Okky harus dirinya bener, jalannya baik.
Iya, ada waktunya sih, karena kalau kita pakai sepatu sneakers, kita di pantai nggak perlu juga gitu kan. Gitu ya.
Tapi di keseharian kayak tadi aja tuh sebetulnya cukup tuh untuk berdiri kayak.
Iya, karena ketika kita belum bersuara, kita belum berbicara mengenai pikiran kita, pendapat kita, orang akan nilai kita dari penampilan kita.
Oh, tadi Mbak Oki nawarin saya makan.
Saya mau makan sih, lapar nih.
Asik. Kita sarapan apa, Mbak Oki?
Mbak Oki, ini sarapannya lengkap banget, semua dimakan sendiri.
Iya, ini sebetulnya apa ya, bukan set-setan, bukan.
Tapi ini adalah jenis menu yang aku makan gitu ya.
Seperti misalnya ini ada toast, kemudian aku pakai aku apa campur dengan apa nih, apa alpukat, ada.
Ini menu ini aku lihat di CNN loh, Nung.
Iya, jadi waktu itu pas hari Sabtu pagi aku lagi duduk di TV.
Kayaknya lucu tuh ada alpukat kan. Aku kan suka alpukat kan.
Langsung tak panggil asisten rumah tanggaku, namanya Mak Ejot.
Ayo duduk, lihat itu loh.
Karena kan aku nggak doyan masak.
Oh, jadi Mak Ijot yang bikin.
Itu ingat catat ya Mejot ini.
Ya udah akhirnya jadilah ini. Dan aku suka sekali ini.
Oke, Boki, ini di luar kesibukan orang semua udah tahu.
Okky Asokawati supermodel Indonesia.
Sampai sekarang juga kalau lihat Mbak Okky lewat, ya ampun Mbak Okky tuh.
To be true gitu, masih awet muda, cantik. Ah, Masya Allah, Masya Allah.
Masya Allah banget.
Apa sih Mbak Okky yang bikin awet mudanya ini?
Karena menurut saya sekarang yang disebut cantik itu ketika kita berenergi.
Ketika kita antusias, dan itu bisa kita dapatkan kalau tubuh kita ya sehat.
Tubuh sehat artinya berat tubuh juga terjaga. Terjaga.
Selain fisik tentu ya juga ada mental.
Juga pola pikir juga perlu diatur.
Gitu. Oke. Mbak Uki, tapi kalau keseharian nih tadi aku dari mulai datang.
Aku lihat sepi-sepi aja, anak-anak pada ke mana, Mbak Uki?
Diva, yang pertama lagi yang S2-nya di Paris.
Jadi S1-nya Diva ngambil komunikasi di Sorbonne.
Kemudian S2-nya dia ngambil marketing.
Kalau yang kedua Quinta, sekarang masih sekolah ya.
Quinta baru umurnya 13 tahun, grade 7 gitu.
Kalau Quinta, ini ya Mbak Oki ada berkebutuhan khusus ADHD. Oh ya. Betul.
Itu seperti apa sih, Mbak Oki?
Jadi Quinta itu waktu umur 2 tahun belum bisa mengeluarkan kata-kata yang berarti.
Sementara aku lihat, loh kok ngomongnya masih belum ada gitu ya.
Ibuku sih bilang, udahlah, anak orang ntar juga pasti bisa ngomong gitu ya.
Cuma aku pikir kalau misalnya nggak diterapi gitu.
Khawatirnya nanti kalau dia baru bisa ngomong umur 8 tahun.
Kan terlambat ya.
Itu kan golden age, dia harus belajar.
Nah, jadi kemudian aku bawa Quinta ke terapi wicara.
Kemudian juga terapi okupasi.
Kemudian juga dia passionnya Quinta itu di fashion.
Jadi dia pokoknya dia anak panggung banget.
Koko kalau ketemu panggung dia pasti ingin tampil.
Nular dari mama nih ya sepertinya ya. Iya.
Selalu cantik, nggak pernah fail.
thank you masya allah alhamdulillah
And match tuh. Gimana, Mbak?
Hari ini kita berpenampilan, image apa yang mau kita tampilkan hari ini.
Aku mikir nih, TV artinya harus pilih warna yang cerah.
Nah, jadi pilihlah kita baju yang warna cerah gitu.
Dan aku biasanya sudah GR malam sebelumnya.
Kayak ini aku GR ini semalam.
Itu setiap hari.
Karena ya itu tadi, besok jangan sampai salah kita.
Karena pengalamanku kalau nggak GR,
Besok pagi pas kita pakai baju.
Kita mau ngasih nggak jelek.
Ah, udah langsung bad day itu. Aduh.
Ganti ini, ganti itu, nggak ada yang cocok.
Sama Mbak Oki ini kan selalu terkenal dengan mix and match semua fashion item.
Dari ujung kepala sampai ujung kaki.
Nanti coba kita mau dikasih tipsnya.
Seperti apa? Mungkin ibu-ibu atau remaja putri atau putra bahkan di rumah ingin tahu.
Seperti apa sih seorang Okky Asokawati ini?
Gladi resik setiap malamnya untuk pagi hari berpenampilan ya.
Orang kan mungkin suka bingung mendefine sebetulnya.
Kayak aku mau belanja ke mall, belinya itu-itu aja lagi.
Sebetulnya apa sih fashion item yang mungkin untuk seorang Okky Asokawati dulu
Yang wajib banget dimiliki dan sebetulnya perempuan tuh juga perlu banget punya ini.
Satu clutch hitam menurut aku itu harus ada clutch hitam itu ya.
Karena itu bisa dipakai kapan aja.
Misalnya pakai kemeja putih.
Pakai jeans biru agak belel gitu ya.
High heels yang two tone, misalnya hitam sama krem kayak nude gitu. Yang ini.
Itu bayangin ya, pakai kemeja putih dikeluarin gitu.
Mau dimasukin boleh.
Pakai jeans yang warna biru belel.
Pakai sepatu ini gitu.
Terus pakai bawa clutch ini.
Terus pakai kalung ini.
Dikeluarin gitu kalung mutiara.
Aduh ya, itu kalau menurut aku casual.
Tapi ada glossy-nya juga.
Penampilan yang keren itu adalah.
Nah, tuh coba beda banget loh.
Langsung beda.
Langsung beda, bener.
Langsung jadi Little Mermaid aku.
Bener tuh langsung beda.
Beda nggak sih? Oh, halo.
Iya. Gimana tuh aksesoris ngaruh banget ya sama penampilan keseharian. Betul, terus misalnya

Pakai bros satu kan beda juga.
Kadang-kadang kalau berani.
Yang satu deh.
Oh, bisa dipakai gini.
Nah, ini di sini.
Tuh coba lihat.
Kan beda langsung.
Kok udah kalung boleh bros sih?
Boleh, karena ada rumusnya, Hanum.
Rumusnya adalah
Apa tuh rumus 11? Maksudnya?
Kalau kita pakai aksesoris jangan lebih dari 11.
Yang kita pakai pada saat yang sama.
Oh, kerudung hitungannya aksesoris ya? Satu, heeh.
Kalau rambut enggak ya.
Sepatu ada gespernya 7.
Oh, di
Udah, misalnya aku batas 8.
Aku pakai brush misalnya.
9 masih aman.
Tapi terus kalau aku pakai gelang tiga.
Wow, udah lebih dari 11.
Bu Okky, sebelum kita mengakhiri sesi ini,
Oki, ada nggak sih mungkin sedikit pesan yang ingin disampaikan untuk pemirsa di rumah?
Mungkin yang struggling dengan hidupnya sebagai single parent yang sibuk.
Tapi juga ingin tetap menjaga diri dengan sedemikian rupa.
Mungkin seperti Mbak Oki.
Apa yang harus dilakukan?
Pertama tentu pandai-pandailah bersyukur.
Karena ya kita peganglah janjinya Allah.
Siapa yang pandai bersyukur akan kuberikan kenikmatan yang berlipat-lipat.
Seperti misalnya Kunta.
Allah menitipkan kepada saya.
Quinta tipe anak yang berkebutuhan khusus.
Karena nggak semua perempuan dipercaya sama Allah untuk dititipi ciptaannya seperti itu.
Jadi boleh berbangga sedikit.
Karena ternyata gue pilihan ya.
Oke, nggak semua perempuan nih.
Kalau memang lagi mau dandan.
Kalau misalnya mau ketemu orang.
Dia akan berkurang kalau ketemu sama tuh orang.
Kalau misalnya mau, let's say, ke party gitu, 100%
Pakai sepatu yang enak.
Dansa apa semua.
Ketika kita melakukan sesuatu dengan energi yang
Insya Allah hasilnya akan berbuah manis.
Jadi mau single parent kek,
Mau sendiri kek.
Insya Allah berbuah manis karena tadi itu.
Insya Allah. Bu Okky, terima kasih.
terima kasih banyak boki
Semoga terus sehat.
Biar Diva cepat pulang.
Kunta juga lancar-lancar sekolahnya. Amin.
Semoga Mbak Okky tetap sukses.
Sama-sama Hanum juga.
Ini tim-tim yang datang juga ke rumah saya.
Nah, itu dia tadi.
Hanum dan tim liputan melaporkan.